Karenanya akhirnya kami dengan suara bulat menetapkan bahwa awal Ramadan 1441 Hijriah.
Jatuh pada esok hari bertepatan dengan hari Jumat tanggal 28 April.
Karenanya mari kita sambut kedatangan Ramadan dengan tekad mulia untuk melipat gandakan pahala dan memohon pengampunannya.
Mari kita gaungkan kalimat tahniyah.
Para pemirsa yang terhormat.
Ramadan tahun ini, tahun 1441 Hijriah.
Hadir pada saat dunia sedang dilanda pandemi COVID-19.
Karenanya banyak hal yang harus kita sesuaikan.
Agar nilai-nilai ibadah kita tidak berkurang.
Dan penyebaran COVID-19 dapat kita eliminasi.
Meskipun di tahun ini kita tidak bisa berbuka puasa bersama.
Dan juga iktikaf bersama di masjid.
Namun hal itu tidak boleh mengurangi semangat dan tekad kita.
Untuk memanfaatkan kehadiran Ramadan bagi peningkatan ibadah kita.
Bahkan tahun ini dianjurkan untuk tidak melakukan ziarah kubur.
Karena akan berpeluang untuk bertemu dengan orang banyak.
Yang sangat mungkin di antaranya.
Ada yang sudah terhinggapi COVID-19.
19.
Kita juga dianjurkan bahkan dilarang pemerintah untuk mudik.
Karena mudik berpeluang untuk menyebarkan virus.
Yang tanpa disadari kita bawa pulang dari kota.
Dan tersebarluaskan di kampung.
Dalam situasi ini ibadah puasa harus tetap kita tekuni dengan sebaik-baiknya.
Sambil tetap menjaga kesehatan dan daya tahan tubuh karena.
Puasa adalah ibadah wajib untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sesuai dengan perintah Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 1.
83. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam.
Kebiasaan untuk sahur dengan air putih.
Atau sekedar makanan kecil saja.
Sebaiknya pada puasa kali ini diganti.
Dengan makanan yang dapat menjaga daya tahan tubuh.
Akhirnya saya ucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Taqabbalallahu minna wa minkum, siyamana wa siyamakum.
Semoga Allah menerima ibadah puasa kita.
Dan mengabulkan segala doa kita.
Khususnya berkenaan mencabut.
Khususnya Allah berkenan mencabut.
Dan melenyapkan cobaan wabah COVID-19.
Yang menderita dunia dan kita pada saat ini.
Mari beribadah dari rumah.
Guna menghindari penyebaran COVID-19.
Semoga rumah kita menjadi surga bagi kita semua. Amin ya Allah.